Kira-kira mau pergi ke mana? Kalau kita kan paling mikirnya makan siang aja karena kita kerja di tanggal merah.
Tetap harus ke kantor, benar sekali. Tapi nggak usah khawatir karena kita bakal ajak Anda jalan-jalan kok.
Ya, salah satunya ke Kepulauan Riau yang memiliki wilayah laut yang luas dan wisata bahari yang beragam.
Provinsi di perbatasan Indonesia ini memiliki banyak pulau yang bisa menjadi destinasi berlibur wisatawan.
Nah, Indrayani Laksmi akan mengajak Anda untuk mengunjungi Kabupaten Bintan untuk merasakan kelembutan pasir putih dan menikmati karang serta ikan laut hias di perairan Bintan.
ikan sendilang asam pedas enak banget nih
Sebuah kepingan surga.
Ini tempatnya keren banget.
Kalau jalan-jalan ke tempat kayak gini sih.
Saya betah yang namanya berlama-lama di sini.
Wow, lihat aja warna pasirnya yang putih, bersih.
Air laut yang biru, gradasi dan juga langitnya yang cerah.
Siapa pun pasti bakalan betah di sini.
Yang pastinya berwisata dan jalan-jalan.
Dan ikuti saya terus jalan-jalan di sini.
Di pulau dan di airnya.
Pulau beralas pasir merupakan satu dari gugusan pulau di Kepulauan Riau.
Berada di sebelah timur Pulau Bintan.
Pemandangan di sekitar Laut Cina Selatan terhampar dari segala penjuru.
Pulau beralas pasir ini bisa dinikmati oleh siapa saja.
Sebagai tujuan berlibur keluarga.
Pada musim bertelur penyu, pulau ini menjadi lokasi pendaratan penyu jenis sisik dan hijau yang hendak bertelur.
Untuk menjaga keberlangsungan hidup telur itu,
Pengelola pulau merawat telur dan bayi-bayi penyu hingga siap dilepas ke laut.
Nggak, karena kelamaan di darat, jadi kita emang harus dari atas sih sebenarnya.
Biar dia mengingat kembali, merekam jejak dia pertama kali dia harus turun, di mana dia turun.
Nanti bakalan naik lagi di sini gitu.
Ini penyu sisiknya sudah mulai beradaptasi dengan pasir.
Dan dia akan langsung menuju laut untuk melanjutkan kehidupannya.
Tapi memang kita itu harus hati-hati saat melepaskan penyu.
Nggak boleh sembarangan, tangan juga harus steril.
Karena penyu-penyu ini masih dibilang sangat sensitif.
Perairan di sekitar pulau yang jernih juga bisa dinikmati dari atas kayak transparan ini.
Di lokasi laut yang tidak terlalu dalam.
Kita dapat melihat jelas dasar laut yang terlihat dari permukaan.
Gugusan terumbu karang besar dan ikan hias yang beragam tentu tidak boleh dilewatkan.
Berbekal kacamata renang, snorkel, dan sepatu.
Katak, saya siap menyusuri keindahan bawah laut perairan Bintan.
Setidaknya ada belasan spot snorkeling di sekitar perairan Bintan yang biasa didatangi wisatawan.
Salah satunya di sekitar Kelong Nemo.
Sensasi berenang bersama ikan badut di kedalaman 4 meter adalah salah satu keunggulannya.
Selain itu, kita pun sesekali bisa ikut berkerumun dengan ikan ikan hias warna warni.
Luar biasa.
Pastikan Anda datang saat arus laut tenang dan angin bersahabat.
Agar bisa menikmati pemandangan bawah laut Bintan yang mempesona.
Bagi Anda yang hobi makanan dengan cita rasa pedas,
Asam pedas ikan sembilang bisa menjadi pilihan saat berkunjung ke Bintan.
oh ini bagus
hati hati bersin karena ini sangat keras
Ini aroma cabenya sama bumbu-bumbu rempahnya.
Tapi enak.
Olahan ikan asam pedas akan terasa nikmat jika menggunakan ikan segar.
Karena saat proses pengolahan, ikan tidak digoreng terlebih dahulu.
Namun langsung diolah dengan bumbu.
Cara ini dilakukan agar bumbu meresap hingga ke bagian dalam ikan.
Campuran cabai merah kering, bawang, kunyit dan jahe menjadi bumbu rempah utama.

Sebagai pelengkap bumbu asam pedas.

Tapi kalau dilihat memang bentuk fisiknya itu mirip banget sama ikan lele.
Ikan lele itu kan di darat, tapi kalau ikan sembilang ini di laut.
Dan tekstur dagingnya pun kalau saya bilang memang lebih seratnya lebih tebal ini dibandingkan lele.
Tapi bumbu khasnya di sini di Bintan pakai asam pedas, rasanya jadi semakin nikmat.
Amisnya pun nggak terlalu kecil.
amisnya pun tidak terlalu kesel
Sembilang asam pedas khas Pulau Bintan kental dengan cita rasa Melayu.
Rasanya yang menyegarkan cukup memanjakan perut saya.
Ini udah ronde ketiga ya, maaf ya.

sampai jumpa di video selanjutnya